Seiring perkembangan zaman, teknologi perang semakin berkembang.
Tidak terkecuali teknologi yang menempel pada tubuh seorang prajurit.
Prajurit tempur, termasuk TNI, kini menggunakan berbagai perlengkapan.
Untuk menunjang misi tempur dan menjaga keselamatan diri.
Apa saja alat perlengkapan prajurit TNI itu?
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com.
Dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Alfian Raharjo, pamit undur diri.
Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Dalam beberapa kali aksi demonstrasi atau upacara,
Kita sering melihat prajurit TNI mengenakan berbagai perlengkapan tempur.
Mulai dari helm, rompi, hingga sepatu.
Dengan berbagai perlengkapan itu, prajurit TNI tampak gagah dan siap tempur.
Lalu, sebenarnya apa saja sih perlengkapan itu?
Mas Ena, peralatan-peralatan yang biasa dipakai seperti misalnya Kopassus, Kopaska, atau di luar negeri Navy SEAL itu sebenarnya apa aja sih itu?
Ini sebetulnya tergantung dari operasi.
Tapi dari ujung kepala sampai ujung kaki kita menyebutnya dengan ITP set.
IPPZ atau Alkapsus kalau bahasa TNI.
Alkapsus itu Alat perlengkapan khusus.
Alat perlengkapan khusus. Oke.
Dari mulai ujung kepala, dari mulai helm.
Ini helm anti peluru.
Jadi di dalam helm ini sendiri sekarang udah lebih nyaman nih.
Jadi dipakai oleh pasukan.
Zaman dulu kan berat.
Menjadikan beban, sekarang lebih nyaman.
Lebih ergonomis buat leher, buat kepala.
Ini bahannya bukan baja ya?
Ini sekarang zaman sekarang helm bukan baja.
Tapi kita menggunakan Kevlar dan beberapa komposit lain yang Kevlar gitu.
Zaman sekarang ya, zaman sekarang itu sudah tidak hanya Kevlar saja.
Ini balaclava sebagai pelindung untuk cover.
Jadi supaya terlindung.
Identitas dari pengguna.
Lalu ini adalah Masker. Google.
Jadi pada saat pasukan berkeringat.
tidak berembun gitu ya
Tidak ada berembun.
Dan juga si kacanya sendiri memberikan perlindungan dari tembakan atau percikan peluru.
Percikan peluru, oke.
Oke, terus ini?
Sarung tangan ini standar ya kita pakai.
karena kita kadang kadang berhubungan dengan musuh yang menggunakan pisau
Ini tahan dari.
Ya, pada saat itu bisa ditangkap.
Oh, jadi ini nggak sembarangan sarung tangan biasa seperti yang Nggak sembarangan.
Tidak semangat ya.
Kadang-kadang kita kesulitan untuk bisa rappelling.
Dan ini bisa menahan panas.
Dan pada saat
Dan juga untuk.
Pisau itu bisa.
Bisa tahan.
Ya, pelindung siku dan pelindung.
Ini selanjutnya adalah.
Yang saat ini kita hanya gunakan untuk menggunakan holster saja.
Holster di paha.
Zaman dulu kita pakai semuanya di sini.
Sekarang kita udah pindahkan semua di dada.
Karena memang secara reach.
Kita agak susah.
Kalau di dada.
lebih gampang untuk ngambil
Tapi ini fungsinya adalah untuk
Tutup ke pinggang.
Cukup pinggang.
Taruh nah. Holster untuk pistol.
Joshua mungkin lebih enak di paha.
Tapi memang selera.
Beberapa mungkin yang lebih menyukai di pinggang.
Atau mau di sini.
Nah, sekarang ini nih.
Intinya adalah ini.
Adalah bulletproof vest mole-nya ini.
Semua kita pasangkan di sini.
Ini kerjasama antara Pindad Engineering dengan PT Pas Tactical.
Buatan Indonesia semuanya.
Yang menarik dari ini adalah.
Si rompi anti peluru ini.
Satu-satunya di Indonesia yang memang.
Jadi pada saat operasi berhubungan dengan air,
Dan tidak sengaja tenggelam.
Dia tidak akan ikut tenggelam.
Tidak akan memberati.
Jadi dia bisa mengambang.
Jadi kalau misalnya jatuh ke air, Ya.
Ini membantu mengambang.
Bahkan ini membantu floating untuk pasukannya.
Satu-satunya di Indonesia.
Di dalam sini kita bisa beberapa pouch.
Utamanya adalah ini.
Nah, di sini ada yang
untuk pelurunya ya
Lalu di sini juga ada di belakang ada radio, Mas.
Nah, ini adalah pos untuk radio.
lalu ada pouch untuk p tiga k
3K. Dan jadi semua macam perlengkapan.
Semua udah total di sini.
Semuanya ada di sini.
Dan ini dalamnya ada platnya ya?
Yang ini kita ada platnya.
Jadi sesuai dengan operasi.
Apabila memang yang musuh yang dihadapi.
Memang memiliki kaliber yang besar.
Maka platnya kita tambah.
Beratnya seperti apa?
Sebenarnya saya agak penasaran juga sih.
Dengan semua perlengkapan ini.
Saya akan coba pakai semuanya.
Dan mungkin lari satu keliling.
Seperti apa ya?
Boleh tolong dibantu.
Sini saya bantu. Ini dulu ya.
Soalnya nanti kalau di luar pinggang.
Oh, oke.
Ke kaki ya.
Gimana? Supaya nggak copot lagi.
Banyak banget ya.
Ini belum mulai.
ini belum mulai
Ini baru setengah ini.
Belum sampai setengah.
Ini tangan dulu.
Bisa ke-handle kah sama Pak Iwan?
Masih oke kan?
Sekarang saya sudah
Mungkin sebaiknya pakai senjata juga, Mas.
Supaya lebih lengkap.
SS2 buatan Pindad.
Penampilan saya sudah seperti pasukan khusus TNI, bukan?
Dan yang membanggakan,
Semua peralatan ini merupakan produksi dalam negeri.
Saya hanya berada di sekitar 50 meter saja dan rasanya sudah sangat melelahkan.
Dan walaupun memang ini bobotnya sekitar 20 kg, tapi didesain sangat nyaman.
Karena beban itu tersentral ada di perut, bukan ada di pundak saya.
Dan yang pasti, telur peralatan ini tentu tidaklah murah.
Akan tetapi jauh lebih berharga adalah nyawa dari para prajurit.